Namun permohonan itu ditolak dengan alasan hakim masih memeriksa semua tersangka.
Salah satunya, ia menargetkan segmen yang lebih rendah dari para pesaingnya.
Variasi lokal dalam cuaca, suhu, dan yang terpenting curah hujan.
The viruses are continuously circulating and
Nah, sebenarnya ini kan bisa sebagai alat promo gitu dari perbankan gitu.
Benar-benar menyegarkan. Wajib Anda coba ini.
Seorang bocah 10 tahun di Koja, Jakarta Utara.
Dari usaha ini, omset Maibli Catering saat ini sudah mencapai 600 juta.
طبعا أتحدث إليكم بشأن الطاقة الشمسية التي خلفي، هي طاقة شمسية خاصة بي إلى شقتي. استغل.
Angry because the detail hasn't been provided. It won't.
Yakni rockwool atau serat seperti wool yang terbuat dari bebatuan vulkanis.
pertama bahwa pada dasarnya pedagang itu kalau dalam posisi usahanya bagus tentunya kita akan memberikan
Ini bukan masalah hubungan antara Pak Jokowi dengan Ibu Megawati ya.
Paling kikil lah, warteg kan agak murah ya.
Penelitian mereka mengatakan bahwa 6 seri sudah cukup.